Atlet bola voli putri Shinta Aini Faturahmi menjadi pevoli pertama berhijab yang berlaga di kasta tertinggi bola voli Proliga tahun 2016 silam.
Langkah toser bertubuh mungil ini diikuti banyak atlet voli putri lainnya.
Menjalani kewajiban sebagai muslimah dan tetap berprestasi di bola voli adalah mimpi saya yang menjadi nyata.
Saya, Sinta Aini Faturahmi, salah satu pemain bola voli putri pertama yang berhijab di Proliga.
Keinginan pakai jilbab udah ada di tahun 2008.
Lagi persiapan Pelatda PON juga yang mau ada di Kaltim.
Tapi waktu itu pas aku utarain ke pihak pelatih pada saat itu belum nemu solusi.
Waktu itu tuh jawabannya, kalau kamu pakai jilbab, satu tim harus pakai jilbab.
Sedangkan kan nggak semua teman aku mau make dong.
Yaudah, akhirnya aku urungin niat aku.
Cuma di luar voli kayak sekolah, terus main aku pakai jilbab.
Sampai akhirnya ada rasa malu sama diri sendiri.
Gue ya, kayak gitu.
Belum bisa diarahin, tapi.
Momennya itu pas aku ngedampingin nenek aku.
Nenek aku sakit, kritis sampai akhirnya meninggal.
Terus aku tuh ngikutin tuh dari yang ngemandiin, nyolatin.
Bener-bener kenanya itu pas aku ngeliat nenek aku dikafanin.
Jadi pas sebelum diikat semua tuh dipakein jilbab dulu tuh.
Mungkin hidayahnya dapatnya di situ sih.
Pertama-tama kan aku ngumpulin support system dulu.

Kalau aku sendiri, aku ngerasa juga agak berat kalau aku jalan sendiri nggak ada yang support gitu.
Karena ibaratnya tuh kita bener-bener ngelawan arus gitu.
Kita konsultasi ke Mas Eko waktu itu dia ngomong gitu.
Yaudah, akhirnya aku udah ngedatengin pelatih aku.
Mas Eko nanya, sebenarnya kalau di voli gimana sih Mas, boleh nggak sih?
Gitu kan.
Saya kasih arahan.
Istilahnya kalau mengganggu, misalnya jangan gitu.
Kalau masih mengganggu untuk bermainnya.
Tapi kalau udah merasa nggak mengganggu, bisa lebih happy, lebih.
Lebih istilahnya lebih tenang.

Sebelumnya kan ada banyak tim yang kontak aku.
Tapi aku udah bilang, aku mau main volleynya pakai jilbab ya.

Oke, kita confirm dulu ya ke pengurus.
Beberapa tim.
Seperti itu dan akhirnya mundur perlahan.
Akhirnya Petrokimia Gresik yang mau nerima dengan segala mungkin konsekuensi yang besar pada saat itu karena memang belum ada yang memulai.
Untuk kesulitan di main volinya sih sebenarnya hampir nggak ada sama sekali.
Karena kan kita juga milih pakaian dan jilbabnya sendiri itu kan yang mendukung aktivitas kita di olahraga.
Harus yang elastis, menyerap keringat segala macam.
Jadi kalau mungkin sebagian orang berpikir gerah karena semuanya ketutup.
Tapi sebenarnya tuh enggak.
Instagram tuh pertama-tama rame gitu, banyak yang
Ngapain sih pakai jilbab masih main volley kayak gitu.
Ke Arab aja sana itu banyak banyak beberapa yang
Ah, dia nggak kenal, saya juga nggak kenal, ngapain saya ambil pusing gitu.
Jadi udah nggak pernah saya ladenin.
Sekarang aktif ya di.
Dengan kita berpenampilan seperti ini.
Tidak mengganggu sama sekali performa kita di lapangan.
Dan bahkan waktu itu tuh.
Alhamdulillahnya aku malah jadi best setter di Proliga.
Pertama kali aku ngambil keputusan pakai jilbab.
Awalnya sih sempat ragu gitu mau pakai hijab atau enggak.
Awalnya kayak yang takut risih gitu kan.
Kalau mau pakai. Terus pas awal-awal dicobain.
Oh, ternyata nggak mengganggu gitu buat latihan.
Rata-rata udah hijab semua nih kayaknya itu.
Alhamdulillah kalau hidupku tuh ada sedikit manfaat untuk orang lain gitu.
Kalau ngelihat kayak sekarang.
Nggak cuma di pemain-pemain profesional yang pakai.
Kalau di klub-klub kecil pun aku lihat yang anak-anak kecil.
Baru belajar voli itu udah mulai pakai jilbab.
Itu ya senang gitu bahwa kita itu nggak bisa loh.
Nggak ninggalin kewajiban kita sebagai muslimah untuk menutup jilbab.
Tapi kita juga bisa ngejalanin hobi kita untuk bisa bermain voli gitu.